Donat kampung atau donat warna-warni, yang mana yang jadi kesukaan Anda? Kudapan ini cemilannya.
Semua kalangan. Saking populernya di Indonesia, donat dijual di berbagai gerai makanan, di kafe,
Hingga kaki lima. Kali ini saya akan mencoba donat khas Yunani namanya Loukoumades. Bukan
Donat yang tengahnya bolong. Panganan khas negeri para dewa ini bentuknya bundar mirip bola. Laman.
Lukumades.com menulis, pada tahun 776 sebelum Masehi, Loukoumades disajikan saat Olimpiade pertama Yunani.
Sebagai token madu untuk para pemenangnya. Lukumades berbahan tepung, ragi, dan tanpa menggunakan gula.
Adonan kemudian dibentuk dengan alat depositor, lalu digoreng hingga berwarna keemasan. Tidak.
Hanya yang original dengan balutan madu.
Gerai Lukumades di pusat perbelanjaan BSD Tangerang ini punya variasi racikan 13 topping.
Harganya Rp38.000 hingga Rp68.000. Pada hari libur, Lukumades terjual lebih dari 500 pak.
Kita di Lukumades ini, si donat Lukumadesnya itu sendiri udah kita kasih modern twist. Udah kita
Kasih banyak varian rasa yang cocok nanti untuk lidah-lidah kita, anak-anak muda dan semua kalangan sih.
Kita ada menu, ada Lotus Crunch, itu pakai Lotus Biscoff. Terus ada Oreo Balls pakai white.
Chocolate, terus ada Snickers, kita kasih salted caramel, milk chocolate sama kacang, terus ada.
Juga jam it yang kita isi sama selai strawberry, pokoknya banyak rasanya yang udah kita twist biar.
Lebih bisa banyak orang yang suka. Menyantap loukoumades selagi hangat adalah pilihan yang paling.
Tepat. Makasih ya, Mbak. Ini dia nih donatnya orang Yunani yang sekarang ada di Indonesia. Namanya

banyak banget yang pesen
Ini adalah.
Dan sekarang saya mau cobain rasanya gimana sih.
Sejak dibuka pada September 2020.
Lukumades ramai pembeli.
Di masa pandemi ini,
Kebanyakan dari konsumen membeli donat Yunani.
Untuk dibawa pulang.
Serupa dengan donat.
Namun cemilan goreng ini populer di Spanyol.
Dan Amerika Latin.
Terbuat dari terigu.
Mentega dan telur.
Adonan churros dibentuk memanjang dengan cetakan squid.
Hingga berwarna keemasan.
Gerai Churro Bites di kawasan Blok S Jakarta Selatan ini.
Punya 5 rasa cocolan saus churros kekinian.
Harga satu paket
Hingga Rp49.000.
Churros sempat viral menjadi resep makanan praktis.
Dalam mengisi waktu di rumah aja pada masa COVID-19.
Laman cnn.com juga menulis.
Di Spanyol, churros kerap dinikmati pada saat sarapan.
Atau sebagai jajanan santai.

jadi tidak berpikir pikir pikirnya tidak berpikir pikir
Jauh-jauh ke luar negeri untuk menikmati semua kudapan tersebut.
Semua cemilan ini nikmat dimakan saat santai.
Juga cocok disantap sebagai pengganjal lapar.
Indrayani Laksmi, Yoga Aris Pratama, Jakarta.